Bangga dulu bisa menang ngelawan sparring partner lu. Pukulan lu.

Terbukti kan? Pukulan lu kurang cepat, kurang kuat. Tristan, Bruce Lee aja dia ngelakuin.
Push up tidak kurang 1.000 setiap hari. 1.000 kali. Coba lu lakuin itu. Di mana
Gue harus berani. Beranian, lu harus beranian. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bebeb. Hello, my honey bunny, Bebeb Yan Yan. How are you? Come in, come in, come in, baby. Come in. Kamu ngomong apaan sih, Bebeb?
Kamu tahu bahasa Inggris aku payah.
Gitu aja nggak bisa. Udah masuk, masuk.
Eh buset.
Lah, si cacing kremi.
Kagak enak sama cowok gue.
Ntar gue dikira perempuan kasar lagi.
Gue kudu bersikap manis sama si cacing kremi.
Burem gara-gara ngeliat lu di sini.
Reuni keluarga.
Nih kayaknya pertemuan.
Gitu dong.
Aduh, maaf nih Mister Calon Mertua.
Ini bule kan udah dikasih tahu nama si Ian bukan Boy.
Ini mertua bule gimana sih?
Kan dari tadi aku jelasin nama aku Ian bukan Boy.

Bebep, boy itu maksudnya tuh anak laki-laki.
Gimana sih ini pacar?
Ngerti nggak tuh? Gitu ya.
Calon mantu ala-alanya bahasa Inggrisnya Gretchen.
Calon mertua ala-alanya bahasa Inggrisnya grade D.
Mau jadi apa sih keluarga ini sebenarnya?
Gak ngerti ah.
Cacing kremi, mendingan lu pulang sekarang.

Go, cepetan.

we have sam ya pokoknya salah salah salah salah kita gitu kan ya bebep ya

Go sana, cepetan go. Mister, Mister, high five, Mister, high five. We have Sam. Ya pokoknya salah sama lah selera kita gitu kan ya, Beb.
Aduh, bagaimana sih begini?
Udah jelas kan, Ci?
Tuh bule seleranya kayak apa udah jelas kan?
Dia suka sama cacing kremi.
Elah, you think apaan sih maksudnya itu?
Iya, bener kan berarti kan?
Tuh Budrong suka sama lo. Tuh Budrong suka sama si Ian.
Jelek gitu maksudnya.
Ya terus bukan gue ngomong kan?
Ya kan bener dong, eh enggak?
Yang begini nih, yang begini nih.
Out aja deh sana.
Mama, Mama, ih Mama, ini kan bukan salah Ian.
Tante Rere atau misternya yang bilang.
Tapi kan emang bener sih kata Tante Rere, misternya kan sukanya sama mama.
Suka juga sama Ian, jadi sama.
Nggak ada sama-sama. Jangan suka sama dia ya, baby. Dia jangan di like.
Aku aja di like. Tuh ya. Tar, tar, tar.
Gue udahan dulu ya. Gue sakit perut gue.
udah mendingan perut dong
Udah, go sana.
Udah begini aja ya, baby.
Kamu pokoknya kalau kamu mau suka sama saya, jangan suka sama dia.
Mama bete ya, ada aku sama Bebe Pianian di sini.
Ya iyalah, ngerusak suasana, Meli.
Lihat nih muka mama udah dandan cakep-cakep jadi rusak begini gara-gara dia marah-marah.
Udah, kalau gitu Meli boleh ya pergi sama Ian ya.
Pergi dia sama Bebe Bean.
Enggak, jangan. Udah, dia aja suruh pergi.
Kamu di rumah.
Ya udah, kalau gitu Mama juga nggak boleh pacaran sama nih bule berondong nih.
Nih ya, Meli mau di rumah aja. Meli mau ngomel-ngomel sama dia, mau marah-marah sama dia, bentak-bentak dia, biar dia gak demen sama Meli.
Terus udah gitu dia sebel punya anak kayak Meli, kan dia jadi ilfil sama mama udah punya anak yang kayak.
Aduh, berisik banget sih tua masjid.
udah deh pada pergi sana
Mama mau pacaran dulu.
Kayak gitu dong, Mama.
Yaudah yuk Bebep, kita jalan jalan dulu.
Awas pegang-pegang Melia.

tunggu kaya gini ada si ojat
Ini semua tuh gara-gara si Ojat tau gak?
Sekarang Devi jadi salah sangka sama gue kan?
Coba aja yang ada si Ojat.
Gak bakal jadi kejadian kayak gini nih.
Aduh, mesti ngapain coba.
Ya udah tadi tuh orang gendut.
Itu namanya jahat.
Aku jadi nggak enak nih.
Aku ngerasa bersalah banget, Sensei.
Kalau sensei mau sih ya.
Aku siap kok nemenin Sensei buat ketemu Bu Devi.
Buat jelasin semuanya.
Nggak usah, nggak usah, Stel.
Devi itu kalau lagi marah.
Dia gak akan pernah dengerin orang lain.
Apalagi ada si Ojat itu sebelahnya.
Ya terus mojokin kita.
Jangan menyerah dulu sebelum mencoba.